Beginilah keseharian Palin warga Desa Tadisi,
Kecamatan Sumarorong, Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat.
Sudah lebih 6 tahun sepeninggal sang istri,
Pria berusia 80 tahun ini menjalani hidup seorang diri.
Dengan kondisi memprihatinkan.
Palin tinggal dalam gubuk reyot berukuran sekitar 2 kali 3 meter yang nyaris ambruk.
Tidak ada barang berharga yang terlihat dalam gubuknya.
Yang dibangun menggunakan bahan seadanya ini.
Hanya ada beberapa kain usang untuk melapisi dinding.
Agar Palin tak kedinginan saat malam hari.
Untuk menyambung hidup, Palin bekerja sebagai penganyam kurungan ayam.
Kurungan ayam karya Palin terbuat dari bambu.
Yang diperoleh dari kebun warga.
Dalam seminggu, Palin mampu membuat dua kurungan ayam.
Yang dijual seharga Rp50.000 untuk satu kurungan.
Kurungan ayam itu dijual di pasar yang berjarak 5 km dari rumahnya.
Dan dijangkau dengan berjalan kaki melewati kawasan hutan.
Tak jarang, Palin harus pulang ke rumah dengan tangan hampa.
Lantaran tidak ada kurungan ayam yang terjual.
Tahun. Sudah 20 tahun.
Tinggal dengan siapa di sini, Pak?
Tinggal di sini sendiri.
Di tengah beban hidupnya sejak setahun terakhir.
Palin tidak lagi menerima bantuan sosial.
Yang selama ini diandalkan untuk meringankan beban hidupnya.
Pernah dia dapat bantuan, tapi dalam satu tahun ini.
Kartunya bermasalah katanya.
Putus itu bantuannya BPNT dengan uang tunai.
Saat ini kondisi Palin sudah kerap sakit-sakitan.
Sebenarnya Palin memiliki sanak keluarga termasuk anak.
Namun dirinya lebih memilih tinggal sendiri karena enggan merepotkan orang lain.
Palin juga pernah memiliki rumah yang lebih layak.
Namun rumah tersebut dijual setelah istrinya meninggal.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.